Ini gaji kamu untuk bulan ini.
Terima kasih, Pak.
Oke lah, anak kamu.
Tidak usah dititipkan di panti anak cacat.
Dia boleh tinggal serumah dengan kita.
Dipasung aja lah di belakang ya.
Biar kamu juga masih bisa tetap ngelihat dia.
Dia juga begitu.
Gara-gara si Pengkor.
Pala gue jadi error deh.
Nih. Kakak udah.
Makan, ini kenyang. Bener nih.
Yaudah deh.
Jadi makan dulu ya. Oh iya, kayaknya tinggal satu.
ya udah deh ijan makan dulu ya
Ya.
Mau.
Belum.
Boleh, Kak, tolong ambilin ya.
Ini pantas ditumpahin buat janda genit kayak kamu.
Kamu itu selalu berusaha menggoda Pak Rusli, kan?
Ngaca nih, ngaca.
Kamu itu selalu berusaha mencuri perhatian Pak Rusli.
Ih, nggak tahu diri.
Eh, janda genit.
Dengar ya sekali lagi.
Jangan pernah lo berani-beraninya lagi ngegodain Pak Rusli.
Bisa saya tampar kamu.
Hei, Kakak nggak apa-apa kan? Pengkor, ngapain lu di sini? Kalau ngomong jaga dong. Emang dia pengkor? Jangan nyanyi.
Dia juga kan nggak mau kayak gitu. Balik ke. Ya.
Abah, jangan berantem.
Ijan tuh nggak terima waktu kakak diejekin, makanya Ijan kasih pelajaran. Kata ibu berantem dosa. Ya.
Pertamanya sih waktu kakak yang kena bola, Ian nggak marah. Tapi jangan marah waktu kakak diajekin.
Lapangan luas sekali, tapi kalau kena kepala kakak. Mungkin itu.
Kehendak Allah supaya kepala kakak lebih banyak bersujud sama Allah.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau beli nasi bungkus, Bu? Oh, iya.
Kalau segitu cukup untuk berapa bungkus ya, Bu? Wah, ini mah Teh cuman dapat.
Dua bungkus dengan lauk biasa. Teteh kan biasanya beli tiga. Gimana, jadi beli nggak?
Iya, Bu. Kalau gitu dua bungkus aja. Iya deh, Teh.
Makanya Teh, kawin lagi aja, mumpung teteh teh masih muda. Lagian hari gini ngurus dua
Orang anak sendirian, belum yang satunya lagi cacat. Berat atuh teh.
Insya Allah, Bu, saya menjalankannya sesuai dengan kemampuan saya. Saya minta pertolongan.
Pada Allah, karena hanya Allah yang bisa menolong saya. Ini nasinya. Terima kasih ya, Bu. Assalamualaikum.
Bisa bicara sebentar, Nur? Maaf, Mas, saya buru-buru. Nur, Nur, Nur.
Nur, ngomong sebentar aja nggak boleh. Nih, makanannya. Alhamdulillah, ibu mau makannya.
Ibu, buat ibu mana? Ibu tadi udah makan di pabrik, jadi kalian makan aja ya.
Ingat, sebelum makan kita harus Pinter anak ibu. berdoa.
Ibu udah gajian? Uang iuran Ijan dilunasi ya, Bu. Soalnya yang bulan kemarin aja udah.
Nunggak. Ijan nggak enak, Bu, sama Pak Guru.
Insya Allah, hari ini kan Ibu gajian. Mudah-mudahan cukup juga untuk
Bayar bulan berikutnya ya.
Yaudah deh, Ijan pergi dulu sekolah ya.
Belajarnya yang rajin loh.
Fauzan mau apa hari ini?
Insya Allah Ibu ada uang lebih.
Dari dulu Uzan maunya singkong terus.
Nggak mau yang lebih?
Anak ibu pinter.
Ibu berangkat dulu ya.
Hati-hati ya di rumah ya.
Ini gaji kamu untuk bulan ini.
Terima kasih, Pak.
Ada apa, Nur?
Coba buka-buka dulu tas mukenanya.
Siapa tahu uangnya terselip.
Enggak, tadi ku taruh di sini.

Kalau begitu, nanti sebelum bubaran kantor,
Saya akan cek satu persatu karyawan.
Sekaligus kita tangkap pencurinya.
Saya tidak suka dengan kejadian ini.
Dan tidak bisa dibiarkan.
Nanti ini akan jadi kebiasaan, Nur.
Nggak usah, Pak.
Mungkin yang mengambil uang saya itu lebih membutuhkan uang daripada saya.
Mudah-mudahan uangnya dipergunakan untuk hal-hal yang bermanfaat.
Ya Allah, Nur.
Ya, tapi kalau uang gajimu semuanya hilang, terus bulan ini kamu mau makan apa?
Kalau bisa, saya mau pinjam uang dulu dari kantor.
Saya turut prihatin atas kejadian yang menimpa kamu.
Ini saya bantu kamu sejumlah dengan uang gaji kamu setiap bulan.